Melimpahnya hasil kebun salak di daerah Bojonegoro membuat sekelompok ibu-ibu membuat inovasi unik dalam menikmati buah salak.
Mereka mengolah buah tropis tersebut menjadi camilan unik yang diberi nama kurma salak.
Meski bentuknya mirip kurma pada umumnya, namun rasa manis bercampur asam khas salak masih tetap terasa.
Camilan unik ini merupakan hasil inovasi sekelompok ibu rumah tangga di Desa Wedi, Kecamatan Kapas, Kabupaten Bojonegoro.
Secara tampilan kurma salak sangatlah mirip dengan kurma dari Timur Tengah.
Yang membedakan dan justru menjadi ciri khas camilan ini adalah rasa manis bercampur asam khas salak yang masih tetap terjaga.
Kalau dibanding dengan kurma yang asli gimana, Mbak? Kalau?
Kurma asli lebih manis.
Cuma yang kalau
Masalah ini ada dikit kecut-kecutnya sih.
Untuk membuat kurma salak tidak terlalu sulit.
Cukup siapkan salak yang sudah dikupas dan dicuci bersih, gula pasir serta gula jawa.
Campur semua bahan menjadi satu lalu rebus hingga menjadi karamel.
Setelah itu jemur selama 3 hari.
Proses ini sangat penting diperhatikan karena jika terlalu lama kurma salak akan menjadi kering dan keras.
Terakhir, kurma salak di oven pada suhu di atas 80 derajat selama 1 jam.
Dan kurma salak pun siap dinikmati.
Sedangkan ide pembuatan kurma salak ini sendiri bermula dari melimpahnya hasil panen buah salak di Desa Wedi.
Daripada melimpah, dijual nggak laku, itu terus kemudian dibuat olahan salak seperti kurma salak.
Dengan harga antara Rp10.000 hingga Rp50.000 sesuai kemasan.
Kini kurma salak menjadi pilihan favorit pembeli oleh-oleh khas Bojonegoro.
Bagaimana? Anda tertarik dengan camilan unik dari Bojonegoro ini?